Keinformasi lain, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyampaikan selamat kepada Heru Budi Hartono yang ditetapkan sebagai pejabat Gubernur DKI Jakarta.
Anies mengatakan pengalaman Heru di Jakarta dapat menjadi bekal selama menjabat PJ Gubernur.
Kepala Sekretariat Presiden Kementerian Kesekretariatan Negara Heru Budi Hartono ditetapkan sebagai penjabat Gubernur DKI Jakarta.
Penetapan dilakukan setelah Presiden Joko Widodo memutuskan dalam sidang tim penilai akhir atau TPA pada Jumat sore.
Nama Heru diputuskan menjadi PJ Gubernur DKI setelah Presiden Jokowi mendengar pertimbangan Wakil Presiden Ma'ruf Amin, anggota TPA serta menteri terkait.
Menurut Anies Baswedan, keputusan yang diambil oleh Presiden Jokowi merupakan langkah yang tepat dengan mempertimbangkan sejumlah aspek.
Selamat kepada Pak Heru Budi yang mendapatkan amanat untuk menjadi PJ di DKI Jakarta.
Kami percaya pengalaman yang beliau miliki akan menjadi bekal yang sangat baik.
Dan kami percaya bahwa Bapak Presiden mengambil keputusan dengan mempertimbangkan seluruh faktor yang lengkap.
Demi kebaikan bagi masyarakat.